Halo, selamat malam. Suasana istana belakangan ini memang ngeri-ngeri sedap. Banyak tokoh datang dan pergi sekaligus berharap ada yang mantap melangkah, tapi sedikit juga yang hanya terlena di rumah. Lalu di tangan duet maut Jokowi Ma'ruf keluarlah titah.
Pembagian jatah dalam Kabinet Indonesia Maju diharapkan dapat menjadi susunan yang berfaedah, membangun Indonesia Maju dan melenyapkan rakyat yang kemarin terbelah. Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia. Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas Wajah Baru Pembantu Jokowi.
Bukan masalah problem upah.
Ini ekonomi nggak bertumbuh.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan setia kepada.
Akan setia kepada.
Negara Republik Indonesia.
Negara Republik Indonesia.
Banyaknya aspek yang harus diselesaikan oleh Kementerian Agama membuat penunjukan Menteri Agama dalam Kabinet Indonesia Maju menuai polemik dan juga kontroversi.
Mantan Wakil Panglima TNI mengemban tugas berat melakukan deradikalisasi dan meningkatkan kualitas pendidikan keagamaan di Indonesia.
Dimensi keagamaan dan kompleksitas masalahnya kini menjadi tugas berat negara demi menjamin stabilitas masa depan.
Telah terhubung melalui sambungan satelit malam hari ini bersama kami ada Menteri Agama Jenderal TNI Purnawirawan Fahrul Rozi.
Selamat malam Jenderal Fahrul. Saya ingin tanya, Anda Jenderal Bintang 4 memimpin Kementerian Agama, pertanyaan yang ingin diketahui publik.
Apa yang membuat Pak Jokowi akhirnya menunjuk Anda dan Membuat Anda mau gitu, Pak Fakhrul? Selamat malam.
Begini, kalau apa begitu berarti nggak bisa jawab secara tegas lah.
Karena itu ada di benak beliau. Tapi saya bisa menduga-duga.
Paling Pak saya kira-kira dugaan saya, beliau ingin Menteri Agama ini ke depan punya keberanian dan punya sikap dalam mencoba mengatasi atau menangkal radikalisme.
Oleh sebab itu mungkin beliau mencari sosok-sosok yang kira-kira ya mampu melakukan tugas ini.
Atau katakanlah berani nggak melakukan tugas ini.
Punya jaringan yang kuat, dan kemudian punya pengalaman dalam menata kegiatan-kegiatan keagamaan.
Karena saya kan bukan Menteri Agama Islam, tapi saya adalah Menteri Agama Republik Indonesia gitu.
Oke, lalu kira-kira kalau Pak Farul kan banyak kemudian yang pro kontra Pak.
Ada yang kaget-kaget juga Pak Fahrul menjadi Menteri Agama gitu.
Bapak ini kan latar belakangnya militer, bukan dari organisasi Islam besar yang biasanya memimpin Kementerian Agama.
Siapa sih Pak yang mengendorse atau membisiki?
Pak Jokowi nama Fahrul Rozi itu, Pak?
Saya kira mungkin banyak teman-teman saya di sana.
Termasuk Pak JK mungkin ya.
Kenapa? Karena beliau mereka tahu tentang sepak terjang saya selama ini.
Mungkin mereka lihat Pak Fachrul ini sering keliling-keliling memberikan ceramah, memberikan pidato, khotbah.
Yang substansinya nggak ada lain tentang masalah Islam yang damai.
Tentang persatuan dan kesatuan bangsa.
Oleh sebab itu mereka mungkin merekomendasi.
Pak, mungkin ada seorang yang kita kenal.
Jenderal yang punya kepedulian sangat tinggi terhadap bidang itu.
Dan sudah berkali-kali beliau tunjukkan sikap itu kepadanya.
Oleh sebab itu makanya beliau tunjukkan itu.
Boleh. Beliau mereka merekomendasikan saya begitu.
Jadi bisikannya Pak JK betul ya Pak, bukan Pak Luhut gitu Pak?
Semua aja saya kira itu, semua teman-teman yang tahu.
Karena mereka tahu memang mulai taruh.
Saya sudah banyak berkecimpung dalam masalah pembinaan rohani ini.
Selain tentu aja sebagai tentara yang di lapangan memang galak begitu dan ganas.
Di dalam bidang pertempuran.
Tapi di lain bidang itu saya memang sering mendalami atau berdakwah tentang agama Islam.
Pak Jenderal Farul, ini kalau kita bicara mengenai pro kontra.
Nama Anda masuk ini tentu saja beberapa ormas Islam besar meresponnya dengan ada yang suka, ada yang juga memprotes gitu Pak.
Salah satunya Nahdlatul Ulama yang kalau kita baca di beberapa headline, misalnya di detik.com boleh ditampilkan.
Headline-nya mungkin saya bisa bacakan ke Jenderal Fahrul.
Seperti gini, Pak.
Kiai-kiai daerah protes Menteri Agama pilihan Jokowi, itu kata PBNU.
Gimana Anda menanggapi protes dan kritik dari PBNU sendiri, Pak?
Apa langkah Anda ke depan untuk bisa meyakinkan?
Mereka bahwa Fahrul Rozi itu memang pantas memimpin Kementerian Agama, Pak Fahrul?
Kalau istilah protes buat saya itu protes teman-teman.
Bukan protes mau nggak suka sama sekali, bukan gitu.
Karena saya dengan teman-teman NU, dengan teman-teman Muhammadiyah kan punya misi yang sama.
Bagaimana membina umat ini ke depan.
Bagaimana umat ini membawa kedamaian bagi bangsa ini.
Bagaimana umat ini penuh dengan toleransi.
Sehingga membuat bangsa ini semakin kokoh.
Jadi mungkin kalau dilihat sepertinya protes itu bukan protes seperti membawa, mohon maaf.
Membawa spanduk-spanduk protes, jangan Pak Fahrul, bukan itu.
Jadi sekedar kemudian ya kira-kira apa yang bisa dikontribusikan Pak Fahrul untuk bersama-sama kita membangun bangsa ini ke depan.
Kira-kira begitulah.
Kalau ada anggapan bahwa Kementerian Agama itu pasti jatahnya NU gitu Pak, selama ini dalam bertahun-tahun sejak era kemerdekaan.
Kalau Kementerian Pendidikan misalnya jatahnya Muhammadiyah.
Ada pos pos seperti ini, Anda menganggapnya gimana, Pak?
Kemudian Pak Jokowi menabrak kebiasaan lama seperti ini dengan menunjuk Jenderal Fahrurrazi memimpin Kementerian Agama.
Gimana Pak Farul?
Nggak ada nomenklaturnya seperti itu, nggak ada.
Contohnya saja Menhan juga sering dari sipil.
Malah sekarang mohon maaf ya, itu Menko Polhukam dari sipil dan dari NU.
Tidak ada persoalan seperti itu dan saya kira semua teman teman juga tahu.
Jadi fungsional saja ya Pak Fakhrul.
Kita kembali ke pernyataan Pak Farul yang di awal.
Menarik sekali tadi Bapak katakan bahwa saya bukan menteri agama Islam saja.
Boleh ditampilkan nggak?
Ada beberapa artikel, Pak, yang menampilkan headlines ini.
Ketika Pak Fahrul bilang begini, Menteri Agama Fahrul Rozi, saya bukan hanya Menteri Agama Islam saja.
Ini jadi viral, Pak, di media sosial.
Banyak yang pro, banyak yang kontra, banyak yang muji.
Banyak juga yang mencela Bapak gitu.
Apa maksud dari pernyataan ini, Pak?
Enggak, supaya jangan disangka saya Menteri Agama Islam.
Oleh sebab itu maka dibutuhkan orang-orang yang berkemampuan agama sangat tinggi.
Untuk bisa memimpin Menteri Agama Islam.
Saya Menteri Agama Republik Indonesia.
Fungsi utama saya, tupoksi saya adalah.
Merumuskan langkah-langkah kebijakan.
Di bidang keagamaan yang meliputi agama Islam,
Buddha, Hindu, dan Konghucu gitu.
Pak Fahrul, ini menarik sekali Anda berdiri di atas mengayomi semua agama yang ada di Indonesia.
Termasuk mungkin juga orang orang yang tidak memilih untuk beragama juga gitu Pak Farul ya.
Bagaimana tanggapan Anda mengenai toleransi?
Kemudian perlindungan kepada saudara saudara kita.
Kelompok minoritas, baik agama minoritas atau
Penganut kepercayaan minoritas dalam menjalankan ibadahnya.
Kalau kita tahu dalam beberapa tahun terakhir persoalan persoalan.
Perlindungan kepada minoritas ini menjadi problem juga buat bangsa kita.
Sikap Menteri Agama yang baru terhadap ini gimana, Pak?
Harus menempatkannya dan melihatnya secara proporsional.
Kadang-kadang ada satu pihak melihatnya dari sisi dia saja.
Ada pihak lain juga melihatnya dari sisi yang lain itu juga.
Nah, Kementerian Agama mencoba mendudukkannya dalam proporsi secara proporsional.
Jadi tidak memihak sana, tidak memihak sini.
Tapi kalau kita ngomong pendekatan Islam.
Karena memang umat Islam adalah merupakan umat terbesar di Indonesia ini.
Maka dalam hadis-hadis Nabi maupun dalam ayat-ayat Al-Quran.
Banyak sekali yang bercerita atau memfatwakan tentang masalah toleransi ini.
Jadi saya nggak khawatir lah, pasti kita bisa coba dudukkan secara proporsional gitu.
Pak Farul, salah satu PR utama Presiden Jokowi yang kemudian diungkapkan kepada publik adalah
Tugas utama Pak Fahrul salah satunya adalah melakukan deradikalisasi gitu Pak Fahrul.
Ini seberapa parah sih kondisinya radikalisme di Indonesia?
Sehingga perlu ada antibiotik yang namanya Jenderal Fahrurrozi untuk bisa mengatasi ini.
Apa langkah langkah Anda ke depan, Pak, untuk melakukan ini secara taktis gitu, Pak Fakhrul?
Saya tetap satu, tetap mengembangkan sikap paling utama adalah menghimbau.
Karena menghimbau ini sangat baik.
Tidak menimbulkan katakanlah kekerasan yang tidak pantas begitu.
Tapi bisa mengajak orang dari hati ke hati untuk bersikap betul-betul bersikap toleran.
Bersikap damai, menghindari kata-kata yang bisa memancing permusuhan.
Yang bisa memancing, mohon maaf, bunuh saling bunuh membunuh.
Dengan itu kita lakukan upaya-upaya menghimbau adalah yang utama.
Tapi kalau kemudian mereka itu yang dihimbau tidak mau, ya kita ambil langkah yang lebih jauh.
Misalnya dengan menggunakan aturan hukum yang bisa dituduhkan misalnya dengan melemparkan kebencian.
Atau kemudian memprovokasi massa.
Itu kan ada aturan hukumnya, ujaran kebencian itu.
Dan bisa ditindak secara hukum.
Kalau sudah ngomong hukum memang saya bukan tugasnya Kementerian Agama.
Tapi saya bisa merekomendasi kepada kepolisian atau aparat hukum lainnya.
Kelihatannya memang tidak bisa untuk dibina lagi.
Dan perlu ada langkah-langkah tegas supaya Indonesia ini tetap kokoh ke depan begitu.
Pak Fakhrul, yang terakhir Pak Fakhrul, banyak yang berharap bahwa pemilihan Anda.
Jenderal TNI untuk memimpin Kementerian Agama.
Untuk bisa melakukan hal hal yang lebih tegas, yang lebih keras gitu Pak.
Untuk menegakkan atau mengatasi radikalisme gitu, Pak.
Apa yang kemudian langkah tegas yang paling mungkin bisa kita bayangkan?
Dari seorang Jenderal Fahrurrazi dalam waktu depan.
Misalnya terkait dengan ormas-ormas yang mungkin banyak melakukan tindakan kekerasan.
Atas nama agama atau ada hal-hal lain yang perlu ketegasan seorang jenderal TNI.
Dalam memimpin dan melakukan eksekusi di sini, Pak?
Itu kalau di bidang pendidikan.
Tindakan pasti kita tegas, meskipun yang turun yang ketegasan itu diwujudkan dengan langkah-langkah hukum.
Tapi kita tegas dalam arti kata betul-betul mendorong aparat hukum untuk mengambil langkah-langkah penindakan.
Dan kemudian juga dengan meminta juga teman-teman.
Mohon maaf, di TNI misalnya untuk tegas terhadap adanya apa?
Katakanlah penyusupan penyusupan dalam tubuh TNI yang seandainya betul ada.
Ambil sikap yang tegas untuk di.
Katakan dikeluarkan dari TNI atau diambil langkah-langkah penindakan lainnya.
Begitu juga di PNS, begitu juga di BUMN dan lain sebagainya.
Saya dorong mereka untuk bersikap tegas dan saya merekomendasi dari aspek Kementerian Keagamaan.
Dan juga dalam menyusun jadwal-jadwal kurikulum pendidikan, tegas kita menghilangkan.
Tidak ada kurikulum yang bisa memancing radikalisme.
Tidak ada kurikulum yang menyesatkan pemahaman tentang agama.
Karena agama itu adalah rahmat bagi alam semesta.
Kalau di Islam dikatakan rahmatan lil alamin.
Semua agama adalah rahmat bagi alam semesta ini.
Kembali Islam menyebutnya dengan rahmatan lil alamin.
Kita tegas tentang masalah itu.
Jenderal Fahrul, tadi Anda mengatakan ada indikasi radikalisme sudah ada di tubuh TNI, di PNS.
Anda mencium dan mendapatkan informasi itu, Pak Fakhrul?
Bahwa sudah masuk radikalisme ke TNI dan juga PNS gitu.
Ah, enggak, secara tajam enggak.
Tapi kalau kita lihat berita-berita yang menyebar selama ini mengatakan ada.
Dan kalau tidak salah saya dulu Menhan yang lama juga mengatakan seperti itu.
Saya tidak mengatakan berapa banyak adanya.
Tapi saya menegaskan bahwa kalau itu ada, maka harus kita tindak dengan tegas.
Apalagi TNI tidak ada lain bahwa dia taat kepada pemerintah.
dan tidak membenarkan
ada lagi anggota tni yang berpengaruh
Indonesia dan tidak membenarkan.
Ada lagi anggota TNI yang taat kepada pemerintahan yang lain selain pemerintahan Republik Indonesia.
Saya katakanlah misalnya khilafah.
Kalau ada anggota TNI yang memihak atau berpikiran khilafah, kita segera meminta kepada Panglima TNI atau Kepala Staf Angkatannya untuk segera mencopot dari TNI. Begitu.
Baik, terima kasih sekali lagi Jenderal Fahrurrazi atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Selamat bekerja Pak, selamat mengemban tugas yang tidak mudah. Selamat malam untuk Anda semua.
Kami masih akan berbincang dengan Menteri Kabinet Indonesia Maju lainnya.
Tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Banyak yang tak terduga dari kabinet Jokowi.
Bergabungnya rival politik ke dalam gerbong.
Jenderal bintang 4 jadi Menteri Agama.
Bos ojek online yang jadi menteri pendidikan.
Termasuk tamu yang satu ini.
Yang membuat saya pribadi terkejut.
Nah, sudah hadir bersama saya pada malam hari ini.
Ada Menteri Pemuda dan Olahraga.
Bapak Zainuddin Amali.
Tepuk tangan untuk Pak Zainuddin.
Pak, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Tidak hanya saya dan Pak Zainuddin.
Berdua saja, Pak.
Tapi ada rame-rame tepuk tangan.
Ada teman-teman dari Universitas Muhammadiyah.
Ini calon-calon yang Bapak urusin juga nih.
Bapak ngurusin pemuda dan olahraga.
Tapi Pak Zainuddin, terima kasih.
Sudah datang ke CNN Indonesia.
Selamat atas pelantikan.
Dan serah terima jabatannya.
Jadi Menteri Pemuda dan Olahraga.
Tapi ada satu hal, Pak.
Yang membuat saya terkejut gitu.
Banyak yang menganggap.
Pak Zainuddin Amali kan kayaknya.
Nggak pernah punya rekam jejak olahraga.
Banyak karena aktif di organisasi sejak lama.
Tapi ada satu, Pak.
Yang membuat orang-orang kaget.
Sepertinya Pak Zainuddin itu.
Memutus sebuah tradisi yang.
Khas sekali dari Menpora.
Satu-satunya Menpora sejak.
Mungkin 15 tahun terakhir.
Yang tidak pakai kumis gitu Pak ya.
Itu kalau bicara mengenai.
Itu banyak diomongin orang, Pak.
Jadi viral di media sosial.
Kalau ini satu-satunya Menpora.
Sejak era Pak SBY jilid pertama.
Mungkin sampai sekarang.
Bapak yang nggak pakai kumis.
Ini nggak, Pak?
Ini good luck atau bad luck nggak ya?
Kira-kira Pak gitu.
Ada ini nggak, Pak?
Sempat kepikiran nggak, Pak?
Soal perkumisan Menpora ini, Pak.
Waktu masih mahasiswa saya berkumis.
Biar kelihatan agak tua gitu.
Bahkan ada ini.
Begitu sudah mulai agak tua.
Ya saya keluarkan.
Supaya agak kelihatan muda.
Oh, justru gitu ya.
Oke, tepuk tangan untuk Pak Zainuddin Amali dong ya.
Kalau mau tepuk tangan boleh aja.
Tapi intinya masalah kumis nggak kumis itu.
Nggak jadi soal ya Pak.
Yang penting kinerja.
Sebelum kita akan berdialog.
Kita akan tanya.
Apa yang akan dilakukan?
Seorang Zainuddin Amali.
Yang kita kenal sebagai.
Kalau kita bicara Pak Zainuddin.
Kita bicara mengenai pemilu.
Bicara partai politik.
Hal hal yang Komisi 2 banget gitu loh, Pak.
Sekarang kita bicara.
Pemuda dan Olahraga gitu ya.
Ada pengumuman penting.
Pak Zainuddin Amali.
Sampaikan kepada masyarakat Indonesia.
Ajang yang akan kita selenggarakan.
Mungkin teman-teman di sini.
Punya kesempatan yang.
Dapat pengumuman dari Pak Zainuddin.
Kesempatan apa tuh Pak?
Jadi kita baru saja.
Diumumkan oleh FIFA.
Piala Dunia, Pak.
Kita tuan rumahnya.
Itu kenapa, Pak?
Apakah memang kita.
Ininya bagus sekali presentasinya.
Atau memang lawan kita mundur gitu Pak?
Yang sangat menentukan.
Dan sangat diperhatikan adalah.
Dukungan dari pemerintah.
Pak Presiden, Pak Jokowi.
Mengirim surat langsung ke FIFA.
Yang sekarang jadi.
Jadi beliau lobby.
Dan meyakinkan negara-negara.
Bahwa kita sebagai bangsa.
Dengan penduduk yang 260-an juta lebih.
Juga bisa dipercaya sebagai tuan rumah.
Negara-negara yang lain itu percaya.
Karena lihat ada jaminan presidennya.
Mungkin kalau tidak ada jaminan presiden.
Pemerintah yang menyiapkan sejarah.
Belum tentu juga kita.
Karena saingan kita yang terakhir itu.
Itu lumayan berat.
itu lumayan berat
Brazil, dan Peru.
Brazil juara dunia berkali-kali.
Iya, kan kita tahu tradisi sepak bola di.
Di negara negara itu luar biasa.
Jadi tidak diragukan.
Kalau dia jadi tuan rumah.
Para voters negara-negara yang memilih.
Masih diyakinkan ya.
Karena dipantau langsung oleh Pak Presiden.
Karena ini menjadi satu kebanggaan buat kita.
Dan sejarah bangsa.
Kita bisa dipercaya untuk menjadi tuan rumah.
Melaksanakan satu kegiatan.
Yang sangat bergengsi, prestisius.
Dan itu di Indonesia.
Loh Pak, itu bukan waktu yang sebentar itu.
Itu bukan waktu yang lama maksudnya.
Itu sebentar lagi, beberapa tahun lagi.
Nggak kerasa rasanya gitu.
Persiapan apa yang paling penting harus kita siapkan?
Untuk menuju 2021, Pak?
Yang pertama adalah dukungan pemerintah setempat.
Tentu dengan surat Pak Presiden.
Itu menunjukkan bahwa kita sungguh-sungguh.
Sarana prasarana yang ada.
Nanti saya dan teman-teman di kementerian.
Serta di PSSI.
Akan bicara dengan terbuka.
Apa yang harus kita siapkan.
Dari pemerintah apa yang harus disiapkan.
Sehingga kita bisa melaksanakan kegiatan ini dengan baik.
Dan yang paling penting adalah tim kita.
Jangan sampai kita hanya menjadi penyelenggara.
Terus tim kita baru di babak awal langsung keok.
Ada waktu masih sekitar 2 tahun kita persiapkan dengan baik.
Dan saya punya keyakinan bahwa kita mampu untuk itu.
Tidak hanya kata Bapak tadi.
Tidak hanya infrastrukturnya.
Tidak hanya penyelenggaraannya.
Tidak hanya stadionnya yang bagus.
Tapi juga timnya harus bagus.
Supporternya juga harus apa namanya punya etika yang baik gitu.
Masyarakatnya harus punya keramahan untuk menyambut tamu tamu.
Dari negara asing dengan baik gitu.
Apa menurut Pak Zainuddin Amali sendiri melihat
Infrastruktur yang intangible lainnya itu sudah cukup siap belum Pak?
Kualitas tim nasional.
Kualitas masyarakat Indonesia.
Jadi saya sudah merencanakan.
Tadi saya sampaikan ke teman-teman bahwa dalam waktu dekat ini.
Saya akan berkomunikasi dengan semua stakeholder.
Stakeholder olahraga dan kepemudaan.
Tapi karena ini ada event-event olahraga yang dalam waktu dekat.
Maka saya akan konsentrasi ke situ dulu.
Ada SEA Games, ada apa namanya PON dan sebagainya.
Kemudian soal penyelenggaraan U20 itu.
Nah, saya akan banyak mendengarkan.
Karena posisi pemerintah sekarang sebagai fasilitator.
Harusnya lebih banyak mendengarkan dari stakeholder.
Saya akan mengundang PSSI.
Kemudian klub klub yang akan menyumbangkan pemainnya.
Dan bahkan saya sudah berencana akan bicara dengan.
Sangat.
Tidak enak kemarin ya pada saat kita menjadi tuan rumah.
Baru kemarin tuh masih hangat sekali tuh.
Antara Malaysia dan Indonesia.
Kita berlaku seperti itu.
Bahkan mendapat sanksi.
Kita mendapat sanksi kan?
Ada sanksi, ada denda berapa ratus juta itu.
Bahkan kolega Bapak Menporanya Malaysia hadir menjadi penonton Pak di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Itu saya akan bicara dari hati ke hati dengan para supporter kita.
Kita kan sering, teman-teman juga sering menonton.
Kemudian di Jerman.
Sorak-sorai gitu ya. Ya.
Tapi tidak ada yang rusuh.
Meskipun warnanya beda.
Betul, tidak ada yang rusuh.
Kenapa kita tidak bisa begitu?
Ada contoh yang lain karena saya pernah.
Waktu masih DPR saya pernah.
Ada satu kunjungan.
Itu rusuhnya mirip-mirip kita.
Baru masuk, baru mau masuk stadion.
Itu di salah satu negara Amerika Latin.
Itu sudah luar biasa.
Mulai seperti orang mau perang.
Bahkan ketika itu polisinya polisi perempuan yang berkuda yang di.
Menjadi pemisah di antara mereka.
Nah, saya kira jangan kita meniru itu.
Kita lihat aja yang tiap.
Sekarang ini hampir semua stasiun TV.
Jadi kita nggak kehabisan contoh untuk melihat.
Bagaimana supporter yang punya etika gitu Pak.
Dan ilmu aktivisnya Pak Zainuddin mungkin bisa dipakai nih Pak.
Untuk bisa bicara dari hati ke hati.
Bicara mengenai PSSI menarik, Pak.
Kalau kita lihat hubungan.
Antara Kemenpora dengan PSSI ini agak.
Ngeri-ngeri sedap belakangan ini, Pak.
Kalau kita lihat dalam sejarah pendahulu Bapak.
Ini masih bicara bola nih Pak ya.
Pernah membekukan PSSI.
Katanya PSSI itu.
Selama ini tidak bisa dikontrol.
Dan punya mekanisme sendiri yang betul betul.
Pemerintah tidak bisa cawe cawe di situ, Pak.
Tapi kemudian pernah ada konflik yang cukup besar.
Ketika Menpora membekukan PSSI.
Kita sedang menghadapi nih Pak.
Pemilihan ketua umum PSSI dalam beberapa waktu ke depan.
Apa yang penting yang perlu di highlight?
Oleh Menpora untuk PSSI ke depan.
Kita akan bahas itu Pak, nuwun sewu, usai jeda.
Kami akan segera kembali di Kupas Tuntas.
Masih di Kupas Tuntas dan masih bersama.
Menteri Pemuda dan Olahraga.
Yang tidak berkumis setelah
Tahun ada Zainuddin Amali. Pak.
Zainuddin, kita bicara mengenai PSSI.
Tadi Bapak mengatakan mau jadi tuan rumah.
Piala Dunia U20 jangan sampai.
Stadionnya yang bagus, masyarakatnya ramah.
Supporternya punya etika tapi tim nasionalnya kalah gitu Pak ya.
Ketua Umum PSSI.
Tengah dicari, tengah dikompetisikan.
Dalam waktu dekat ini, Pak.
Menpora sendiri kan pernah punya.
Hubungan yang kurang sedap nih Pak.
Pernah membekukan karena udah gregetan kayaknya.
Apa yang gimana relasi ke depan nih Pak?
Antara Menpora dengan PSSI dan apa yang perlu.

di stretching dari kemenpora untuk pembelian ketua umum pssi berikut

Saya kira kita menempatkan posisi masing-masing.
Karena PSSI itu juga ada induknya secara internasional, ada FIFA ya.
Dan mereka ada statuta, ada aturan FIFA.
Memang di situ juga tidak menghendaki intervensi.
Dan campur tangan pemerintah yang terlalu jauh.
Terlalu dalam dalam urusan rumah tangga PSSI.
Nah, saya akan.
Lihat itu statutanya seperti apa.
Kemudian ketentuan ketentuan yang ada.
Kemudian regulasi yang ada di kita.
Tentang keolahragaan kita.
Dan akan membuat suasana kemitraan kita.
Ya, kita bermitra.
Kita bermitra tidak ada yang posisinya di atas.
Tidak ada yang posisinya di bawah.
Sama-sama kita equal.
Walaupun dalam posisi dan tugas yang berbeda.
Pemerintah tentu sebagai fasilitator.

Dan berbagai hal yang sudah diatur oleh undang-undang.
Nah, demikian juga.
Induk induk organisasi atau.
Cabang-cabang olahraga mereka juga punya.
Aturan dan bahkan.
Ke tingkat atasnya ke.
Saya kira kalau itu dijaga.
Maka hubungannya akan harmonis.
Tetapi kalau kita sudah mulai.
Memperlihatkan bahwa pemerintah itu.
Posisinya di atas dan harus.
Didengar dan tidak mendengarkan.
Aspirasi dari para.
Di situ mulai muncul konflik gitu.
Nah, ilmu sebagai politisi.
Ilmu sebagai aktivis kayaknya.
Bisa dipakai nih Pak untuk bisa menjaga komunikasi.
Yang baik dengan teman-teman cabang-cabang.
Olahraga. Tapi ini bicara mengenai.
Menpora nih Pak, ini kan banyak yang.
Lagi-lagi agak nyinyir gitu Pak Zainuddin.
Pak Zainuddin Amali itu kan bukan.
Olahragawan, bukan pembina.
Olahraga, kayaknya nggak punya rekam jejak.
Yang banyak gitu dalam olahraga.
Banyak akhirnya yang bilang.
Kayaknya Menpora itu memang jatahnya.
Orang partai aja gitu.
Buat bagi-bagi kursi dagang sapi aja gitu, Pak.
Gimana Pak komentar mengenai itu?
Keraguan seperti itu.
Dalam memimpin satu.
Kelompok, komunitas, organisasi.
Apalagi satu kementerian.
Ada dua hal yang harus kita miliki.
Yang pertama adalah skill management.
Dan kemudian leadership.
Kalau dua hal itu kita punya.
Maka apa pun pekerjaan itu.
Sebab hal-hal yang teknis kan kita punya.
Kalau di Kemenpora itu ada deputi-deputi.
Staf ahli dan lain sebagainya.
Hal-hal yang teknis.
Nah, menteri dalam posisi.
Nah, di situlah posisinya.
Jadi tidak perlu harus juga.
Gitu misalnya nggak perlu gitu. Betul.
Yang sukses yang dipimpin.
Oleh orang yang tidak berlatar belakang itu.
Tetapi dia punya dua hal itu.
Punya skill management.
Dan punya leadership.
Nah, kalau kita miliki itu.
Insya Allah apa saja.
Apalagi saya kan sejak.
Bahkan saya ini sejak.
Saya ketua OSIS.
Kemudian jadi ketua senat mahasiswa.
Saya juga di lingkungan.
Kampus juga bergaul.
Kemudian di Ekstra juga.
Saya berasal dari.
Satu organisasi ya.
Dan kemudian juga di.
Dunia kepemudaan saya pernah jadi.
Pengurus KNPI zaman ketua umumnya Pak Cahyokumolo waktu itu.
Olahraga sebenarnya saya nggak terlalu ini banget ya karena.
Dulu itu saya pernah juga terlibat.
Kita membentuk satu.
kegiatan, satu liga mahasiswa waktu itu.
Oke, sebagai penyelenggara Pak ya?
bukan apa ya
Tapi suka olahraga nggak?
Apa olahraganya, Pak?
Gitu ya. Kemudian.
Ya, setiap pagi saya treadmill.
Kalau enggak jalan.
Ke keliling komplek gitu ya.
Justru itu olahraga olahraga rakyat, Pak, ya.
Nggak usah ngeluarin uang banyak gitu kali Pak ya.
Kalau disuruh pilih.
Pilih berita politik atau berita olahraga.
Saya senang berita olahraga.
Kalau gitu sama dong sama saya ya.
Kalau mau ditanya apa saja tentang.
Boleh dicek ya Pak ya.
Peter Schmeichel dulu asalnya dari
Negara mana, Pak?
Kiper MU ya.
Kiper MU betul.
Kiper MU itu kalau nggak dari apa ya?
Perlu diuji nih.
Pokoknya dia kipernya MU ya.
Bener lah lumayan.
Sekarang anaknya juga jadi kiper ya.
Betul, ini udah sah berarti.
Nonton berita olahraga ya.
Kalau ketua Partai Golkar Itali nggak tahu deh.
Pak Zainuddin Amali.
Pak, tapi yang menarik Pak, tadi Bapak katakan.
Leadership sama manajemen.
Itu kunci utama dalam membuat organisasi itu menjadi baik dan punya prestasi.
Bagaimana juga yang menjadi salah satu tuntutan.
Publik kepada Menpora yang baru adalah.
Memperbaiki citra, Pak.
Citra seperti apa sebentar Pak Zainuddin, saya mau nunjukin Bapak sesuatu.

Yang dilakukan oleh pendahulu-pendahulu Bapak yang kumisan semua.
Oke, kita saksikan dulu, boleh ditampilkan.
Ini Pak, kumisan satu.
Pernah difonis 4 tahun penjara.
Ini kumisan dua, Pak.
Ada juga yang punya rame seperti ini mengenai barang-barang.
Yang terakhir Pak, yang paling gres.
Yang paling terakhir.
Menjadi tersangka kasus korupsi lagi.
Gimana Pak Zainuddin memperbaiki citra jelek?
Tadi saya rapat dengan teman-teman.
Dari eselon 1, eselon 2, eselon 3 sampai eselon 4.
Dalam kondisi yang down mereka sekarang ini.
Saya bangkitkan semangatnya, saya bangkitkan.
Semangatnya, saya sampaikan ke mereka.
Tidak ada satupun.
Termasuk itu keyakinan saya tidak ada satupun orang.

Tetapi dia.
Bisa jadi jahat karena lingkungan.
Nah, apa yang terjadi? Ya sudahlah.
Itu menjadi pelajaran kita ke depan.
Saya tekankan bahwa.
Kita hasil akhirnya.
Ada prestasi tetapi dalam rangka.
Tata kelola dan itu pesan Pak Presiden.
Keuangan terutama. Dan itu bisa.
Mencegah terjadinya hal-hal yang tadi kita.
Tidak inginkan sama-sama. Betul. Tadi Pak.
Sebelum ini saya buka saja ya.
Sebelum saya ke sini saya panggil.
Pak Ses, saya minta di brief apa.
Saja yang menjadi hak dan.
Kewajiban saya sampaikan.
Menjadi hak saya.
Di luar itu Pak Ses tidak.
Walaupun saya berasal dari partai politik.
Kan selalu orang menyampaikan.
Saya sampaikan tadi, saya tidak.
Ada beban apa pun.
Apa pun untuk memimpin.
Ibu dan Bapak silahkan berkreasi.
Dan kemudian yang sering jadi.
Masalah itu staf khusus.
Saya sampaikan tadi juga.
Itu membantu menteri. Dia.
Tidak boleh memerintah-merintah.
Pejabat yang ada di situ.
Kalau ada yang membawa bawa.
Tolong laporkan kepada saya.
Kalau tidak bisa kita hentikan.
Dilarang masuk dari satpam.
Saja dia sudah tidak boleh mendekat ke
Itu gebrakannya Pak Menpora.
Yang baru mudah-mudahan konsisten, Pak.
Kalau tadi Bapak bilang tidak ada beban untuk.
Memimpin ini, tapi saya punya beban untuk memberikan.
Kesempatan kepada mahasiswa, Pak, untuk bisa bertanya.
Ada yang ingin bertanya teman-teman?
Agak berkumis juga ini. Ya, ini kebalikan.
Dengan Pak Zainuddin. Singkat saja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Saya Dava Satria dari Universitas Muhammadiyah Jakarta.
Ingin bertanya kepada Bapak Menteri. Semester?
Semester 3, Pak.
Masih jauh perjalanan, Pak.
Pertanyaannya gini, Pak.
Bagaimana respon Bapak Menteri?
Yang telah berprestasi.
Nama bangsa di dunia.
Tapi setelah itu tidak ada tindak lanjuti, Pak.
Mungkin yang saya tahu.
Contoh, ada salah satu atlet.
Dia berasal dari daerah pelosok.
Ibaratnya dia kurang.
Pendidikan pun kurang.
Cuman tidak ditindaklanjuti oleh pemerintah.
Karena dia padahal dia berprestasi.
Oke, tepuk tangan untuk teman kita.
Dijawab Pak, singkat saja.
Tentu bagi mereka.
Yang sudah pernah mengharumkan.
Nama bangsa kita harus berikan perhatian.
Kalau dulu seingat saya.
Itu ada rekrutmen.
Untuk jadi pegawai negeri sipil.
Nah, saya akan niat lagi, apakah sekarang.
Masih ada sistem seperti itu.
Karena mereka sudah.
Apa yang dia punya.
Untuk merah putih.
Di luar negeri.
Tentu kita harus memberikan.
Penghargaan ini bukan hanya menghargai.
Apa yang telah dilakukan oleh.
Atlet yang berprestasi itu.
Tetapi juga ini memberi contoh.
Kepada siapa pun kalau berprestasi.
Terangsang untuk mau berprestasi.
Kalau berprestasi apa pun.
Tanpa diberi reward.
Pasti orang akan enggan.
Dan mudah-mudahan negara dan sponsor.
Juga komit untuk bisa.
Nggak di awal-awal aja gitu Pak.
Sampai terus menerus sampai akhirnya kita semua bisa.
Mendapatkan hal yang sama gitu ya Pak.
Mendapatkan hal yang bagus dan komitmen.
Tata kelola kita benar.
Itu yang membuat orang ragu.
Jangan-jangan begitu sponsor bantu.
Kemudian negara bantu.
Biayanya tidak sampai.
Kan gitu ya.
Lagi-lagi tata kelola tuh Pak.
Itu yang membuat orang akhirnya.
Enggan membantu kita.
Nah, itu kita akan tunjukkan dulu bahwa.
Berapapun yang disampaikan.
Kepada pembinaan olahraga.
Itu harus tersalurkan langsung kepada tujuannya.
Baik, mudah-mudahan konsisten dan tepat sasaran.
Terima kasih Pak Zainuddin.
Terima kasih teman-teman.
Pak Zainuddin, sekali lagi terima kasih atas perbincangannya.
Selamat bekerja, Pak.
Banyak PR menanti ke depan.
Terutama untuk bidang pemuda dan olahraga.
Terima kasih sekali Pak Zainuddin Amali.
Kami akan segera kembali dengan pembahasan mengenai.
Wajah baru para pembantu Jokowi usai jeda.
Tetap di Kupas Tuntas. Pak. Anda masih di Kupas Tuntas, tadi kita sudah hadirkan dua menteri baru di Kabinet Baru Jokowi agar perbincangan menjadi lebih komprehensif.
Penting pada malam hari ini. Yang pertama saya akan kenalkan.
Dari kalau kata Rocky, Rocky itu minggu lalu mentweet gini.
Apa namanya, kampret masuk kolam.
Apakah Anda termasuk kategori itu?
Ada Arief Poyono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Jadi sudah masuk kolam rupanya sekarang ya.
Apakah ini masih bertahan di kolam yang sama?
Atau pindah ke kolam berikutnya.
Mantan tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Tepuk tangan dong buat Bang Ali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Di sebelah Bang Ali ada senior kita.
Kalau anda semua aktivis mahasiswa pasti harus refer.
Apa yang pernah beliau lakukan pada tahun 70-an.
Ada Bang Rizal Ramli, mantan Menko Kemaritiman.
Dan ada yang baru pulang dari Palembang.
Apakah ada cerita baik atau ceritanya kurang baik?
Ada Rocky Gerung di ujung sana.
Kita tidak hanya berlima di sini.
Tapi ada teman-teman aktivis mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Jakarta.
Oke, kita akan bicara kabinet baru Jokowi.
Kemarin Bang Rizal Ramli agak viral beberapa hari yang lalu.
Komentari soal masih membayang bayangin Bang Rizal.
Mengenai bagaimana struktur dan komposisi kabinet baru Jokowi.
Sekarang kita sudah tahu semua, Bang Rizal.
Saya mau tanya ke Bang Rizal, surprise apa tidak surprise?
Dan apa yang Anda lihat dari komposisi ini?
Jawabannya tidak sesederhana itu.
Kalau lihat pengalaman 5 tahun yang lalu.
Visinya bagus Pak Jokowi.
Kepengen produksi pangan yang bagus, anti import, lain-lain.
Tapi begitu terjadi, kebanyakan beda arah.
Misalnya kepengen batasin import.
Importnya Indonesia ugal-ugalan.
Karena menteri yang dipilih raja import.
Atau sebaliknya, kepengen ekonomi yang berpihak pada rakyat.
Yang Nawacita Trisakti, kebijakannya makin lama makin neoliberal.
Karena memilih menteri yang pada dasarnya juga SPG lah dari Bank Dunia gitu.
Mestinya Pak Jokowi belajar dari pengalaman 5 tahun yang pertama.
Ada konsistensi antara visi, strategi, sama personalia.
Karena percuma visi yang gede-gede.
Tetapi ternyata belajarnya kurang lama.
Pada waktu pidato pelantikan tanggal 20 Oktober yang lalu.
Pak Jokowi saya sempat impress.
Karena dia mengatakan.
Saya, kita akan buat rakyat Indonesia.
Punya gaji 27 juta sebulan.

pada tahun dua ribu empat puluh lima
Tahun Republik Indonesia.
Saya dengarnya kaget dan kagum.
Tapi itu bukan barang yang aneh.
Ada negara yang bisa lakukan itu.
Jadi raksasa nomor 2 di dunia.
Jepang juga sama.
Sehabis Perang Dunia Kedua.
Perdana Menteri Ikeda.
Jadi waktu saya dengar pidato Pak Jokowi pelantikan.
Wah, ini hebat.
Ini bakal berubah dari sebelumnya.
Tapi begitu dipilih personalianya.
Dalam bidang ekonomi.
Bahkan mungkin tahun depan akan lebih anjlok lagi.
Nah, kembali terjadi error.
Misalnya baru dilantik.
Udah ngeluarin surat utang lagi.
Rencana penerimaan pajak untuk tahun ini.
Sampai Desember perkiraan kami.
Ya, dia ubah peraturannya.
Dia terbitin bunga utang baru.
Dengan bunga yang lebih tinggi.
Terakhir kupon yang diterbitkan.
Supaya kelihatan oversubscribe.
Banyak yang menduga.
Menteri Keuangan dipakai.
Karena hubungannya sama kreditor bagus.
Penilaian yang nggak canggih.
Kalau Budi tak angkat jadi Menteri Keuangan.
Setiap kali nerbit surat hutang.
Jadi nggak secanggih yang dibayangkan.
Sama kayak saya datang ke bank. Ya.
Terus saya tawarin, Pak Bankir.
Wah, bankirnya senang banget.
Nah, tapi bahayanya.
Karena kelihatannya sederhana.
Kita kan lebih tinggi ratingnya dari Vietnam, Thailand.
Harusnya bunganya di bawah ini.
Tapi kalau surat hutang 10 bulan bond.
Itu bisa nambah sepertiganya.
Jadi kalau kita terbitin surat utang.
Bunganya tambahannya bisa.
Sepertiganya 3 miliar dolar.
Siapa yang bayar?
Yang bayar kan rakyat.
Bayarnya dalam bentuk apa?
Bayarnya ya diuber.
Pajaknya yang kecil-kecil.
Mau jual apa?
Tempe Uber, mau jual apa Uber.
Sama yang kedua.
Naikin segala macam.
Nah, ini kalau pola model begini aja.
Dengan bunga tinggi.
Ya, ini kita menciptakan masalah down the road.
Makanya saya perkirakan.
Tahun depan dengan model kayak gini.
Kita akan minta Bang Rizal untuk bisa menilai.
Apakah komposisi dan juga orang orang yang masuk dalam gerbong ekonomi.
Dan juga bekas mantan Menko Maritim.
Tentu saja di gerbong Kementerian Koordinator Maritim.
Seperti negara-negara lain, kita akan bahas itu usai jeda.
Tetap bersama kami.
Sebelum nanti ditanggapi oleh Bung Rocky, Bang Abalin dan juga Mas Puyono.
Saya mau tanya lagi ke Bang Rizal.
Kalau lihat komposisi Bang, apakah struktur squadnya Pak Jokowi ini
Lebih promising apa tidak?
Kita lihat skuadnya Pak Jokowi di bidang ekonomi.
Yang dipimpin oleh Menko Perekonomian Erlangga Hartarto.
Saya minta komentarnya Bang Rizal mengenai squad ini.
Anda mantan Menko Perekonomian, mantan Menko Maritim juga.
Melihat kalau ada jadi Menko Perekonomian punya squad seperti ini.
Kalau Menko-nya saya nggak ngerti.
Karena selama ini juga kinerjanya pas-pasan.
Ini lebih bagus karena jatah politik aja lah buat Golkar.
Buat bikin happy Golkar gitu loh.
Perindustrian perdagangan, Bang?
Menteri Perdagangannya saya nggak kenal.
Ini mah anak manis, anak papi.
Saya nggak ngerti apa dia ngerti perindustrian.
Ini juga hadiah hadiah ini.
Menteri Pertanian. Mantan.
Pertanian Sahrul sih orangnya agresif.
Mudah-mudahan dia bisa ningkatin produksi pertanian.
Baik, kita lihat.
Tapi saya lihat si Agus di situ.
Itu mungkin tidak se apa.
Jor-joran seperti Enggar.
Mungkin Agus lebih tahan diri.
Jadi kalau Agus lebih tahan diri soal import.
Lippo akan kebantu.
Nah, kalau yang di sebelah kiri ini ratu hutang.
Sekali ratu hutang tetap jadi ratu hutang.
Oke, next kita lihat layer berikutnya.
Masih di koordinator perekonomian?
Apakah ada nama-nama lain? Oke.
Sofyan Djalil, birokrat lama.
Saya kira he know what he's doing.
Menteri si Teten saya nggak ngerti keahliannya di mana.
Ini bagian kampanye aja dulu nih.
Tiba-tiba kok dijadiin menteri.
Ya kan? Ini mungkin ada hadiah dan ada sponsor di belakangnya.
Ada sponsor di belakangnya. Ya kan?
Bumn ini krusial nih bang.
Dia buktikan dia bisa berhasil.
Walaupun beban yang ditinggalkan oleh Rini Suwandi itu luar biasa beratnya.
Utangnya banyak, kinerjanya payah.
Ya kan? Mudah-mudahan karena dia dari latar belakang bisnis.
Dia bisa perbaiki si Erick.
Oke, di maritim dulu sebelum nanti.
Mas Arief akan menanggapi dan Bung Rocky menanggapi.
Kemudian Soeharto. Soeharto gimana, Bang?
Ini sih salah tempat, ini mah politisi ya.
Bagian hahaha kok ditaruh.
Biasanya Bappenas itu isinya profesional.
Dari dulu Bappenas itu selalu pimpinannya itu punya track record akademik yang bagus.
Oke, next kita lihat berikutnya di bidang maritim sebelum nanti akan ditanggapi.
Oke. Nah, ini rekannya, ini kementerian yang pernah ditinggalkan oleh Bang Rizal nih.
Namanya nambah nih Bang, kemaritiman dan investasi sekarang. Gimana Bang Rizal?
Kalau ini teman lama saya.
Orangnya si eksekutor, tapi potensi konflik kepentingannya besar sekali.
Apalagi ditambahin investasi, dan saya khawatir nanti investasi Tiongkok doang.
Kemudian SDM, ini profesional bagus, cuman nggak kelihatan apa under evaluated, tapi saya kira dia akan bisa deliver dalam banyak hal.
Budi Karya juga lumayan kinerjanya selama ini, walaupun dia nggak mampu menertibkan harga pesawat.
Jadi Budi jangan terlalu dekat-dekat lah sama raja-raja pesawat ini. Karena ini duopoli Garuda sama Lion Air.
Ya kan? Nah, kalau duopoli itu harus regulated price, tidak bisa dibicarakan kompetisi.
Karena kalau kompetisi konsumen yang dirugikan.
KKP bang menggantikan Bu Susi?
Tapi Edi Prabowo.
Orangnya nurture, bisa belajar banyak. Ya, mudah-mudahan dia bisa mempertahankan reputasi Pak Jokowi, Pak Ibu Susi.
Supaya sustainability dipertahankan, tapi pada saat yang bersamaan dia harus upayakan agar kapasitas tangkap dan armada tangkap yang betul-betul milik Indonesia.
Bukan milik asing pakai bendera Indonesia doang. Mudah-mudahan dia bisa bangun dalam 5 tahun yang akan datang.
Oke, dua nama lagi.
Siti Nurbaya dan
Wisata ini sih bagian PR tuh, bagian PR.
Ya, saya khawatir budget untuk promosi di pariwisata itu gede banget. Jangan-jangan nanti sibuk bagian promosi doang.
Tapi policy untuk pariwisata saya rasa dia harus belajar. Mudah-mudahan cukup terbuka buat belajar.
Ibu Siti yang pernah bekerja dengan abang?
Ya, ini orang baik, kerjanya lurus, ya kan, dan.
Ini tim, team player.
Ya, mudah-mudahan jangan terlalu terpengaruh oleh Surya Paloh, itu aja pesan saya.
Jadi di bidang ekonomi kurang promising, di bidang maritim cukup promising. Kurang lebih seperti itu, Bang, ya.
Nggak juga atau nggak dua-duanya?
Saya lihat di sini yang potensial bisa bikin perubahan, Arifin, Budi Karya bisa nerusin apa yang udah bagus.
Edi Prabowo ada potensi, Siti Murdaya will be doing well.
Menko-nya, konflik kepentingannya terlalu besar.
Tepuk tangan untuk Bang Rizal tadi perspektifnya.
Saya mau ke Mas Arief, coba ditanggapi dulu, ditanggapi dulu.
Ya, ada benarnya. Kenapa?
Gerindra bagian dari itu loh bang.
Ya apa pun kan saya harus jujur dong bicara, nggak boleh kita bohongin rakyat.
Artinya kalau prediksi saya ya, ini kita sedang masuk ke zaman Kolobendu.
Jadi apakah 2 tahun kita sanggup melewati zaman Kolobendu ini ya?
Kalau nggak sanggup, kapal ini karam.
Pasti diyakini karam.
Karena tantangan-tantangannya cukup besar.
Dengan squad ini Anda lihat bisa nggak menjawab tantangan-tantangan yang super besar itu menurut Mas Poyu?
Kalau saya sih kurang bisa menilai mereka ya.
Artinya ya, karena saya belum melihat kinerja mereka semua.
Mungkin sebagian benar yang diberikan pendapat oleh Bang Rijal ya.
Tetapi kan yang namanya kabinet itu teamwork.
Apakah mereka akan kompak nanti antar lintas departemen dan atas lintas institusi?
Kita lihat dulu seperti apa nanti kan.
Tapi so far sudah cukup tepat pilihan Jokowi dengan nama-nama ini atau jauh?
Panggang dari api?
Ya sudah tepat ya.
Cuman tantangannya besar, saya bilang bahwa ini akan masuk ke zaman Kalabendu.
Karena ekonomi global yang saat ini ya.
Ini akan sangat berpengaruh sekali terhadap perekonomian Indonesia.
Dan itu pasti.
Bagaimana nanti kita menahan tekanan inflasi?
Bagaimana sekarang kita menahan kaburnya investasi di Indonesia ke luar negeri?
Bagaimana nilai US dollar kita bisa pertahankan di level berapa?
Belum lagi kata Bang Rizal kan, hutang kita makin menumpuk. Oke.
Artinya pajak akan naik.
Bunga bank akan naik.
Artinya saya bicara jujur di sini.
Saya itu nggak pernah mau bohong.
Jadi ini bukan hari-hari banyak bicara.
Tapi saya mohon kepada kabinet maju ya.
Indonesia Maju, Bang.
Oh, Indonesia Maju ya.
aku sebagai bagian dari koalisi harus lebih banyak ngapalin nama kabinet
Ya, Indonesia Maju ya.
Ini bukan banyak komentar atau banyak bikin vlog ya.
Tetapi ini adalah hari-hari tindakan.
Bagaimana Indonesia bisa melewati zaman Kolobendu.
Banyak pejabat di penjara.
Banyak orang jujur disingkirkan.
Banyak orang lurus tidak dipakai.
Banyak orang baik seperti Bang Rocky Gerung, seperti Pak siapa?
Belum tentu Ngabalin katanya akan dipakai lagi katanya.
Ya kan hari ini kan belum dipakai.
Ini kita akan memasuki zaman Kolobendu. Oke.
Apalagi banyak sekali projo nggak dipakai kan.
Terima kasih Bang Poyu.
Saya mau ke Bung Rocky dulu.
Meskipun tadi tantangannya berat.
Kolobendu saya baru dengar ada diksi kolobendu itu dalam apa.
Bung Rocky yang baru pulang dari Palembang yang wajahnya saya lihat agak sendu malam hari ini.
Sebelum saya tanya komentarnya.
Ada cerita nggak dari Palembang?
Mestinya saya kasih kuliah umum tentang filsafat dan peradaban.
Yang udah direncanakan.
Pagi-pagi rektor nggak kasih izin.
Ruangannya itu tulisannya Academic Center.
Nah, saya mau terangin apa itu academic center.
Tapi ruangannya ditutup kan.
Itu ngaconya kan.
Jadi masih berlaku larangan orang memberi kuliah.
Padahal itu kuliah akademis.
Nggak ada urusan dengan politik gitu.
Ya Arief kan.
Ini semua mantan ini.
Rizal mantan Menko.
Ngabalin mantan kuping presiden.
Dia biasanya nguping, sekarang udah nggak bisa lagi.
Arief itu Gerindra mantan oposisi itu.
Jadi ini reuni para mantan.
Saya bukan mantan.
Kita nggak tahu apa sebetulnya isi dari kabinet ini.
Yang diperlihatkan adalah presiden mengatakan.
Saya akan mengumpulkan mereka yang berbeda itu.
Padahal ini bukan yang berbeda, ini yang.
Ini kan isinya orang yang bertentangan semuanya.
Jadi resultan dari kebijakan ini bisa nol itu.
Jadi saya mau katakan iya itu mukanya baru.
Apa namanya, oligarki oligarki lama tuh.
Jadi Rizal datang tadi dengan semacam bukan pesimisme sebetulnya.
Tapi kalkulasi tentang masa depan tuh.
Ekonom biasanya punya kemampuan untuk menerangkan masa depan.
Meramal masa depan.
Kalau dia salah ramalan, dia bisa terangkan kenapa dia salah itu.
Tapi Rizal bukan yang seperti itu tuh.
Ada orang di dalam mitologi Yunani.
Cassandra itu dewi.
Yang diberi kemampuan untuk melihat masa depan.
Fortune teller namanya.
Tapi dia dikutuk bahwa tidak ada orang yang percaya pada dia.
Nah, Rizal ini semacam Cassandra itu.
Yang berupaya untuk melihat masa depan, tapi orang nggak percaya.
Padahal kalkulasinya selalu tepat gitu kan.
Jadi kita ada di dalam keadaan semacam itu tuh.
Kita mau percaya siapa yang kasih uraian sebetulnya itu?
Nah, tadi saya baca di koran tuh.
Presiden bilang Menko akan punya hak veto terhadap kebijakan menteri itu.
Barusan diberitakan di koran itu.
Ini kan bagaimana mungkin presiden itu mewakafkan hak vetonya pada Menko tuh.
Mestinya presiden yang memveto kan.
Itu terlihat bahwa Menko ini jadi dijadiin bumper.
Berupaya untuk menghindar dari persoalan supaya nanti presiden bisa bilang kan udah di veto sama Menko.
Dia nggak mau berkonfrontasi langsung dengan menteri yang adalah partai politik kan.
Jadi kelihatan soal-soal semacam itu tuh.
Nah, saya menganggap bahwa ke depan karena kimianya saling membatalkan di antara mereka.
Karena ingin, kan presiden bilang ini apa namanya, ini periode terakhir maka saya nggak ada beban.
Maka kelihatannya menteri-menteri juga yang diutus oleh partai juga datang dengan filosofi yang sama.
Nggak ada beban.
Berarti nggak ada beban untuk merampok APBN gitu.
Kira-kira begitu kan?
Sepesimis itu Bung Roky?
Supaya yang optimis itu disadarkan bahwa Anda itu mimpi aja tuh.
Kimia percampuran antara profesional dan partai yang katanya juga punya kualifikasi yang baik.
Meskipun tadi Bang Rizal banyak mengkritik.
Karena itu saya bilang dia Cassandra.
Dia gambarkan masa depan yang sebetulnya berbahaya.
Percaya tuh. Padahal dia bikin kalkulasi metodologi kan.
Jadi itu keadaan kita sebetulnya tuh.
Nah, saya nggak mau komentari itu karena kan kita mau komentari apa itu.
Ini semua orang udah komentar segala macam.
Politisi yang pengamat segala macam.
Seolah-olah mengomentari isi dari kabinet itu dicarikan apologi.
Saya baca barusan di media massa seluruh apologi tentang kehadiran.
Tentang masuknya Pak Prabowo di situ apologi semua tuh.
Ada yang mau menerangkan.
Kenapa Pak Luhut masih ada di situ?
Apa berarti Ibu Mega gagal untuk membatalkan?
Banyak sekali analisa ya.
Fraksi segala macam tuh.
Tapi kita mesti tahu bahwa Jokowi waktu susun kabinet kan bukan sekedar lihat mana profesional mana partai.
Dia juga mesti konsultasi diam-diam dengan yang disebut oligarki di belakang layar.
Yang punya kepentingan dengan apa kebijakan di depan yang bisa menguntungkan dia.
Hak tanah segala macam bisa diamankan lagi 5 tahun ke depan kan.
Kan bagian itu yang enggak, yang seolah tersihir tuh.
Tapi satu poin yang saya mau katakan bahwa setelah seluruh analisis diberikan.
Pertanyaan terakhir adalah apakah kabinet itu membatalkan demokrasi atau memperkuat demokrasi? Nah. Saya mau katakan membatalkan demokrasi karena akhirnya nggak ada oposisi.
Dan apakah betul hal-hal tadi yang kemudian mendasari presiden akhirnya membentuk kabinet barunya? Bang Abalin akan menjawab usai jeda. Tetap bersama kami. Saya mau ke Bang Abalin yang selama ini bilangnya menjadi mata, telinga, dan mulut presiden gitu. Kalau tadi Bung Rocky melihat bahwa ada sesuatu hal yang menyeramkan di balik keputusan susunan kabinet termasuk dampaknya terhadap demokrasi yang juga
Menyeramkan. Semenyeramkan itukah kondisinya? Ini ada mahasiswa di depan kita yang terhormat untuk Bang Rizal, Bung Rocky, sama Mas Arief. Ciri-ciri dari masyarakat demokratis itu adalah masyarakat yang memiliki peradaban. Konsep peradaban itu adalah memiliki optimisme. Jadi kalau narasi dan diksi ini
Yang dipakai dari ketiga narasumber ini tidak memberikan satu motivasi dan optimisme bagi mahasiswa dalam
oke apakah kabinet ini akan membatalkan demokrasi
Dari Papua saya waktu itu. Sekarang kita di Jakarta. Pemerintahannya pemerintahan baru. Visi besar Presiden Jokowi itu adalah membangun dan menyiapkan sumber daya manusia yang kuat. Jangan lupa, salah satu ciri dari masyarakat yang memiliki peradaban itu adalah menyiapkan generasi baru yang kita kenal dengan the young generation. Itulah Soekarno mengatakan, beri aku 10 pemuda, akan kuratakan gunung ini untuk sebuah masa depan republikku. Jadi saya mau bilang supaya forum kita Budi, forum malam ini Kupas Tuntas CNN Indonesia.

bang abalin akan menjawab usaha jeda
Sistem pemerintahannya lah presidensil. Itu sebabnya presiden mengangkat 7 orang. Ada Pak Pratikno,
Pak Moeldoko, ada Ibu Retno, ada Bung Alex, dan beberapa lagi yang lain 7 orang. Untuk apa? Untuk membantu dan mendeteksi orang-orang yang
Telah beliau canangkan terkait dengan profil yang mereka miliki. Bung, jangankan menteri, saya saja yang mantan, ini sekarang ini mantan, mantan tenaga ahli utama kantor staf presiden, untuk masuk di kantor itu 14 bulan, Pak. Saya diteliti dari mana.
Siapa ayahnya, siapa ibunya. Dan lolos screening ya? Iya. Untuk apa? Karena yang dipikirkan adalah masa depan bangsa dan negara. Jadi tidak ada racun oligarki, tidak ada racun otoritarianisme dalam itu, Bung Rocky. Bisa Masuk akal ya penjelasannya? Tolonglah. Gini ya, saya terangkan ya, Saudara Ngabalin. Oligarki itu tentu nggak ingin di fit and proper test.
Justru oligarki yang menitipkan pertanyaan pada presiden.
Kan nggak mungkin orang tunjuk oligarki itu kan.
Itu kan sesuatu yang ya itu biasa ada di dalam setiap sistem pemerintahan.
Ada yang terang-terangan, ada yang diem-diem.
Tapi di kita isu itu memperlihatkan bahwa presiden sebetulnya kirim pesan pada oligarki, setuju nggak kalau ini diangkat?
Ya ada messengernya, tentu ada kegiatan di bawah meja yang nggak bisa orang terangkan.
Tapi kalau disebut pesimisme, lo pesimisme itu bagus.
Itu pesimis itu bukan soal rasa batin kita, pesimisme itu adalah kalkulasi terhadap keadaan itu.
Nah, ini saudara Ngabalin nih.
Belajar di berbagai negara, Mesir, Perancis itu hidup dengan pesimisme.
Itu dasar dari demokrasi Prancis.
Karena pesimisme, maka dia bisa batalkan.
Dipakai dalam top benar, tapi dalam konsep sistem ketatanegaraan tidak benar.
Karena begini, konsep oligarki yang dijelaskan oleh Rocky yang disebut dengan ini kan terkait dengan masalah keterlibatan partai politik.
Tetapi kan begini.
Memang kalau Bung Rocky tidak di dalam tidak tahu.
Sebutlah saya sebut begini, umpamalah seperti Partai Golkar.
Partai Golkar dari persentase pemilunya.
Mungkin Bukan soal Golkar, soal.
Sebentar, saya jelaskan biar adik-adik juga bisa mengerti.
Karena bukan itu konsep oligarki Indonesia, bukan.
Karena saya tahu dan saya ikuti, maka saya mesti menjelaskan kebenarannya.
Sebab kalau saya tidak mengklarifikasi apa yang dijelaskan oleh Rocky Gerung, itu artinya.
Narasi dan diksi ini menyesatkan banyak orang.
Sesat tadi itu.
Bang Rizal akan menambahkan setelah Anda ribut berdua ya.
Bang Rizal, tengahi dulu Bang Rizal.
Saya mau jawab dulu.
Kalau dibilang fully presidential, ini kagak.
Setengah-setengah lah, ada presidensialnya, ada parliamentary-nya.
Karena penentuan partai-partai menentukan.
Kayak tadi Menko.
Airlangga ditaruh.
Yang bener aja.
Itu kan hadiah buat Golkar.
Artinya ada dimensi parliamentariannya.
Termasuk Pak Prabowo juga itu hadiah?
Kalau itu saya nggak mau komentar itu.
Bang Rizal harus.
Tapi yang kedua, tadi Rocky bilang saya kayak Cassandra.
Salah besar dia.
Mungkin kita lebih dekat ke Jayabaya.
Yang nggak suka ramalan kita elitnya.
Kalau rakyat mas seneng.
Karena kami dari awal sejak krisis 97.
Udah ngeramalin makro, mikro, semua nyaris kejadian.
Bukan karena saya punya sixth sense.
Tetapi karena kita selalu lihat angka, data.
Dari situ kita bikin simulasi.
Kalau bicara oligarki, anti demokrasi, bagi-bagi jatah, ada hak.
Karena kecenderungan anti demokratisnya masih lumayan besar.
Bukan Pak Jokowi.
Pak Jokowi sih orangnya lumayan inilah.
Tapi sekelilingnya itu banyak yang mentalnya hajar aja, gebuk aja.
Sisa-sisa daripada Orde Baru.
Nah, kalau authoritarian, saya tidak setuju authoritarian.
Karena saya tradisinya demokratis.
berjuang buat demokratis
Juang buat demokrasi sejak mahasiswa.
Tapi poinnya kalau authoritarian tapi ekonominya bagus, rakyatnya senang.
Orang masih banyak yang terima, yang happy, ya.
Tiongkok misalnya authoritarian, tapi rakyatnya ada kemajuan, kemakmuran.
Yang saya khawatir authoritarian.
Ini kan dagelan luar biasa.
Si Rocky mau kasih kuliah di Universitas Sriwijaya, gedungnya digembok.
Norak amat, nggak biadab amat gitu loh.
Padahal panggil aja.
Oke, baik. Rektornya panggil Rocky, Rok, janganlah kamu di sini, kamu gini begini. Baik.
Main gembok itu mental rektor, mental satpam.
Dan itu mental pemerintahan kita atau itu hanya oknum saja?
Ya karena udah mulai ada begitulah.
Budi bakar-bakar melulu sih, Bang.
Singkat saja, Bang Rizal.
Esensinya kalau ini kan oligarki kompakanlah elit.
Kalau koalisi ini menghasilkan deliver hal-hal yang bagus untuk rakyat, bagus.
Ini oligark apa enggak?
Agak siap oligark.
Walaupun misalnya otoriter-otoriter dikit.
Tapi kalau udah authoritarian, oligarki, nggak deliver sama rakyat.
Akhirnya kekuatan rakyat akan berhadapan dengan oligarki.
Kalau saya sih ini kan di depan adik-adik mahasiswa ya.
Saya tidak ingin adik-adik mahasiswa ini menjadi generasi flower generation.
Yaitu generasi yang hanya diberikan impian impian saja ya.
Saya justru ingin memberikan pelajaran pada mereka bahwa ancaman itu selalu ada.
Selama dunia ini masih ada.
Jadi saya berpikirnya American minded. Belum kiamat.
Penentuan keputusannya basis oligar kalau kata Bung Rocky.
Kalau oligarki ya semua hal itu ada.
Di Amerika saja yang berkuasa itu adalah kekuatan oligarki.
Tapi kalau tadi Rocky bilang dampaknya demokrasi akan mati, oh karena oposisi sudah.
Demokrasi saya rasa nggak akan mati ya.
Dia akan sepanjang masa hidup di Indonesia.
Apalagi kan pertama ya.
Kan sudah ada tiga partai yang sudah melakukan oposisi.
Belum lagi adik-adik mahasiswa kan nanti akan siap beroposisi.
Jangan pernah mau koalisi sama pemerintah.
Oke, apakah sesuram itu demokrasi kita dengan struktur politik?
Lagi yang tadi saya jelaskan bahwa kita ini akan masuk dalam zaman kegelapan kalau bendu.
Kalau gitu Gerindra makanya masuk ke pemerintahan.
Supaya menjadi penerang.
Supaya menerang.
Bung Rocky, saya akan kasih kita break dulu, saya kesempatan.
belum saya kesempatan anda tapi usai jeda
Kami akan segera kembali.
Memang betul kalau kita bicara kabinet itu tidak hanya bicara komposisi tapi juga masa depan demokrasi.
Karena kabinet apa pun hidup dalam kultur dan alam demokrasi.
Rocky, apa yang menjadi keresahan Anda?
Iya, saya membaca analisis yang dibuat oleh orang netral, akademisi Australia segala macam itu, Singapore.
Buat menerangkan soal oligarki ini.
Tapi kan mau dibantah sama Tuan Brother Ngabalin kan.
Karena dia menganggap dia sangat dekat dengan telinga presiden itu.
Saya nggak percaya itu.
Karena kemarin, jangankan dekat dengan daun telinga presiden.
Lewati daun pintu kamar presiden aja dia ditahan sama Paspampres.
Itu kurang bisa dipercaya nih. Ini antara.
Ini antara ini berita hoax dan faktanya tidak nyambung.
Itu saya lihat gambarnya aja.
Tapi nanti saya jelaskan.
Sekarang saya mau terangkan itu merosotnya demokrasi.
Indeks demokrasi kita turun terus itu.
Karena parameternya pertama bukan karena Pak Jokowi menghasilkan demokrasi, salah.
Pak Jokowi masuk dalam sistem yang udah demokratis gitu.
Jadi jangan ditanya apa yang dilakukan Jokowi untuk meningkatkan demokrasi.
Yang akan orang ukur apa yang menyebabkan indeks demokrasi turun.
Di masa pemerintahan Jokowi itu.
Seluruh parameter dunia, demokrasi kita turun terus.
Nah ini juga indeksnya taruhan sama saya.
Ini bulan Desember ini hari hak asasi manusia.
Lihat ya, itu indeks demokrasi pasti turun.
Yang sering dicarikan pembenaran adalah ini demi kebangsaan itu.
Supaya bangsa ini nggak pecah, semua mesti masuk di dalam kekuasaan.
Komposisi ini menginjeksi kualitas demokrasi kita atau?
Itu teori yang keliru.
Seluruh demokrasi yang berantakan itu justru karena nggak ada oposisi itu.
Rusia berantakan, negara komunis berantakan, karena semua ada dalam kekuasaan.
Jadi kacau sekali cara berpikirnya.
Demi keutuhan bangsa.
Semua berkoalisi di kekuasaan.
Bangsa itu jadi utuh kalau ada yang mengawasi kekuasaan.
Itu logika dari demokrasi.
Demokrasi dibuat untuk itu.
Itu terjadi sekarang atau tidak, Bu Rocky?
Sekarang nggak terjadi kan?
Kalau ada crack di dalam kekuasaan.
Mesti ada pikiran alternatif untuk nambal crack itu.
Orang yang di dalam nggak tahu bahwa itu crack.
Anda kalau di dalam, apa namanya itu?
Audit paling bagus audit eksternal, bukan audit internal.
Nanti kan nggak ada.
Gak mungkin presiden mengkhianati rakyatnya.
Sejarah politik itu adalah pengkhianatan kekuasaan terhadap rakyat.
Karena itu ada teori pembagian kekuasaan tuh.
Jadi kacau pikiran saya.
Ini lagi lagi tentu untuk kepentingan masa depan generasi.
Ini lagi-lagi untuk kepentingan generasi.
Pak, Bapak ingat bahwa Undang-Undang Dasar itu menjelaskan tentang kebebasan orang berpendapat.
kebebasan orang berpendapat
Undang-Undang Dasar 1945 pasal 28 huruf E.
Barusan kebebasan berpendapat saya dibatalin di Palembang. Turun lagi.
Turun lagi, turun lagi.
Adalah Undang-Undang Nomor 9.
Tata cara tentang orang menyampaikan pendapat.
Saya mau katakan bahwa di negara mana sebebas seperti Republik Indonesia ini.
Orang dicaci maki, orang dibully, orang dihujat.
Pencemaran nama baik.
Segala macam dilakukan di negeri ini.
Satu majalah hebat di Republik ini membuat bayangan hidung Jokowi itu seperti hidung Pinocchio.
Tahu nggak itu?
Apa yang hendak dilakukan?
Saya bilang, Pak, ini kalau pada zaman Soeharto selesai Anda kawan.
Tapi baru ada zaman Joko Widodo.
Itulah saya bilang begini.
Jokowi datang setelah Indonesia demokrasi. Ini ngaco nih.
Itu sebabnya saya katakan.
Itu sebabnya saya katakan.
Semua kejahatan kalian dalam nyinyir.
Semua kejahatan kalian dalam membuli orang.
Semua kejahatan kalian dalam mencemarkan nama baik orang.
Itu sampai kepada pribadi Joko Widodo.
Dia telah memberikan maaf kepada Anda semua.
Contoh apa yang dimaksudkan?
Saya baru alami itu.
Rocky Gerung, Anda bicara saya dengar.
Dan Bang Rizal bicara saya dengar.
Oke, berapa lama?
Tunjuk cara demokrasi yang bagus kepada mereka.
oke berapa lama ya
Mereka sedang menonton kita.
mereka sedang menonton kita
oke bang rizal
oke bang rizal
Pola dan sistem demokrasi itulah yang dia lakukan.
Saya bukan siapa-siapa.
Saya bukan anak jenderal.
Saya bukan seorang pengusaha.
Saya bukan anak seorang pengusaha hebat.
Bukan seorang anak pejabat.
Karena itulah saya sudah biasa dibully.
apa yang saya mau katakan
intinya tentang demokrasi tentang penyusuran kami dan
Apa yang saya mau katakan, Budi?
Itulah konsep yang
Sekarang ditunjukkan tentang kultur seperti apa.
Demokrasi yang terbuka dan telanjang itu.
Maka dari sinilah saya mau katakan bahwa.
Kenapa sih kita tidak bisa memberikan satu contoh?
Peradaban yang bagus dalam orang berbangsa dan bernegara.
Baru 2 hari Pak kabinet ini dilantik.
Belum ada apa-apa, Pak.
Kalau 3 bulan, 6 bulan, 100 hari.
Anda boleh memberikan penilaian.
saya kasih nama kabuprofi sebelum bang rizal
Cukup ya, udah cukup.
Jangan juga begitu cara.
Udah, sekarang saya terangin. Gitu.
Baru 2 hari, bukan 2 hari.
5 kali 360 hari plus 2 hari itu.
5 tahun kali 360 hari.
Selama itu kita melihat demokrasi menurun.
Baru zaman Jokowi kebebasan akademis itu hilang.
Karena Rocky yang datang.
Makanya gedungnya kayak begitu.
Karena Rocky datang itu untuk apa?
Untuk memprovokasi orang melakukan.

Iya, karena narasi yang diksi.
Yang selalu dipakai, pakainya kayak gitu.
Kerjanya adalah nyinyir, kerjanya mencaci maki orang. Itu. Bang.
Kalau prediksi seperti Bang Rizal sampaikan.
Pembelajaran bagi orang, Pak.
Tapi kalau Rocky bukan pembelajaran.
Anda tidak pernah menggambarkan.
Memberikan pelajaran kepada orang, Pak. Satu detik.
Bagaimana mungkin universitas mengundang saya?
Ratusan universitas hanya untuk memprovokasi.
Goblok betul universitasnya tuh.
Kalau Anda yang diundang di situ sangat mungkin.
Yang undang universitas.
Iya, tapi buktinya kenapa?
Kenapa kampus menolak Anda? Keren.
Kenapa kampus menolak Anda? Kenapa?
Kenapa kampus buat gembok Anda?
Karena ditahu kalau Rocky datang.
Pasti membawa musibah dan malapetaka.
Yang undang kampus.
Saya perlu jelaskan.
Kami bagian dari kawan-kawan.
Yang sejak lama ingin menegakkan demokrasi di Indonesia.
nah paling sembilan puluh delapan nggak di kita
Saya dari tahun 78 di penjara 1,5 tahun.
Karena menulis buku bahwa Indonesia sistemnya otoriter.
Dan merugikan rakyat.
Buku kecil itu diterjemahkan ke 9 bahasa.
Pada saat saya masih 22 tahun.
Jadi buku putih.
Esensinya adalah perjuangan demokrasi itu.
Berbagai generasi terakhir 93.
Yang kemudian membuat demokrasi itu menjadi sistem.
Adalah Pak Habibie.
Gus Dur meneruskan mengisi, memperkaya demokrasi itu.
Membiarkan proses demokrasi itu berjalan.
Sejak zaman sehabis Mega.
SBY pun lumayan, tidak ada yang ditangkap.
Kalau soal caci maki, bully,
Yang paling banyak dibully, mohon maaf.
Dibilang si buta lah, dibilang apa-apa.
Karena dia jalan aja nggak bisa.
Tapi Gus Dur prinsipnya.
Emang gue pikirin gitu loh.
Atau ada gaya Habibie yang dimaki-maki juga.
Bang Rizal.
Habibie, ya kan?
Dia nggak pernah dengerin TV Indonesia.
Nggak baca koran Indonesia.
Dia baca TV luar negeri.
CNN sama TV Jerman.
Jadi silahkan aja lu mau komentar apa.
Nah, tapi orang yang bingung.
Yang dikritik dikit bingung, dibully.
Oleh para tokoh-tokoh politik di Indonesia.
Mereka yang merusak kualitas demokrasi.
Bang Riza, kita kembali ke kabinet.
Dan bagaimana proses penyusunan kabinet ini.
Kita tidak bicara teknis.
Tapi apakah Anda lihat untuk kualitas demokrasi?
Masa depan demokrasi, kebebasan yang menjadi fondasi utama demokrasi.
Ini menginjeksi vitamin atau justru memberikan virus?
Saya senang sekali.
Pilihan Pak Jokowi paling baik menurut saya adalah Nadiem.
Biasa membenarkan sistem, bikin sistem.
Bikin proses data.
Nah, kalau dia lakukan itu sebagai Mendikbud,
Dia beresin sistemnya.
Lebih transparan, lebih terbuka, ya.
Insya Allah dunia pendidikan Indonesia akan berubah.
Dan itu kontribusi yang positif.
Tapi kalau Nadine juga ikut-ikut nanti melarang Rocky atau siapa pun.
Ngabalin atau siapa.
Wah, sorry, saya terpaksa.
Tapi kalau dia betul-betul bersikap.
Dia kan dari keluarga sangat terbuka.
Sangat relatif akademik bapaknya.
Mulailah kita dengan tradisi, beda pendapat itu biasa banget.
Apalagi di dalam dunia universitas.
oke terima kasih tepuk tangan untuk bang rizal
Kita cuma punya waktu 2 menit lagi.
Mas Arief, terakhir dari Anda sebelum nanti ditutup oleh Bung Rocky.
Menutup ini bahwa ini punya jaminan.
Tidak buat konsolidasi demokrasi untuk menjadi vitamin.
Tidak untuk kualitas demokrasi atau
Demokrasi kualitasnya akan tetap baik.
Cuman kan begini, ya kan, Bang Ali Ngabalin ini.
Sebenarnya kalau kita ngerti ya.
Saya nggak pernah tuh ngelihat.
Bilang mahasiswa, dia enak aja bilang mahasiswa oposisi.
Tapi dia Lah ini.
Saya mau ngajarin yang benar.
Adakah sebuah misalnya cacian?
Atau ajakan atau propaganda yang nggak benar di medsos.
Dilakukan oleh masyarakat.
Dan terpengaruh masyarakat secara actualnya di masyarakat.
Wong medsos dunia maya kok dipikirin.
Jadi terlalu baper?
Oke, kalau kita closing statement Anda tuh untuk kabinet dan demokrasi kita.
Demokrasi akan tetap jalan, yaitu mereka.
Jadi begini, demokrasi akan tetap baik di Indonesia.
Amin. Karena sudah ada oposisi tiga partai. Amin.
Jadi Rocky tidak perlu khawatir.
Tidak ada oposisi dengan penyusunan kabinet baru.
Arief Poyono masuk ke dalam kabinet? No.
Nah, kalau saya pasti menjaga demokrasi.
Jadi begini ya.
Caci maki atau hujat menghujat di dunia maya.
Nggak usah dipikirin.
Ya kan? Karena nggak ada kenyataannya.
Itulah bentuk demokrasi.
Kadang-kadang banyak yang baper.
Banyak yang lapor polisi.
Lah ini yang menjadi.
Nah, sekarang kan harusnya.
Ketika ada hujatan-hujatan, ajakan-ajakan.
Ada nggak pengaruhnya?
Nah, ini sudah dilaporin polisi.
Yang berpengaruh pada durasi kita, Mas Arief.
Terima kasih untuk Mas Arief.
Demokrasi tetap akan lestari dan beliau akan menjaga demokrasi.
Bang Abalin 30 detik.
Sebelum nanti akan ditutup oleh Bung.
Kasih Rocky deh.
Tutup acara ini.
Seolah-olah tiga partai itu.
Dan PAN akan beroposisi.
Kalaupun dia beroposisi.
Kecuali PKS yang dari awal punya sikap.
PAN dan Demokrat kan gagal berharap sebetulnya.
Jadi kalau dia beroposisi, oposisi.
Lu oposisi karena sakit hati ya.
Bukan karena prinsip untuk beroposisi.
Kan itu lain soalnya kan.
Jadi kita mesti pastikan bahwa.
Keadaan ini akan terus memerosotkan demokrasi.
Ukuran pertama adalah kebebasan mimbar.
Kalau anggota DPR beroposisi.
Ya itu kan karena perintah partai.
Bukan karena dia dipilih langsung oleh rakyat.
Jadi anggota DPR tidak dipilih langsung rakyat.
Dia dipilihkan oleh partai.
Baru disodorkan untuk dipilih rakyat.
Jadi berjenjang itu.
Di Amerika senator bisa bikin undang-undang atas nama dia tuh.
Diberi nama namanya dia.
Itu baru disebut otentik.
Dipilih oleh rakyat.
Jadi gitu kira-kira.
Sekaligus saya ucapin selamat menempuh risiko baru pada Ngabalin.
Atau profesi baru.
Karena dia akan pamit dari istana.
kira kira begitu ya
Tepuk tangan. Bung Rocky.
Jadi kapan mau bikin Twitter lagi, Bung Rocky?
Ada rencana mau bikin Twitter dalam 1-2 hari ini?
Twitter saya itu hilang 2 hari sebelum pelantikan.
Nah, saya berpikir mungkin ada 1,3 juta follower saya.
Dipinjam oleh hacker itu.
Untuk membantu pengamanan di DPR.
Karena Nyai Roro Kidul nggak bawa pasukan.
Mestinya setelah dilantik balikin ke saya dong.
Jadi coba kasih tahu tuh, balik. Oke.
Saya harus adil, Bu.
saya sudah dimarahi oleh produser saya
Saya ingin mengatakan bahwa.
Saya akan selalu hadir di ruang publik.
Saya harus selalu meluruskan narasi-narasi dan diksi-diksi.
Yang menyesatkan publik Indonesia.
Untuk dan atas nama.
Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin.
Saya memohon dukungan dari teman-teman mahasiswa dan masyarakat Indonesia.
Karena kabinet ini sudah terbentuk.
Dan ucapkan selamat bekerja.
Oke, tepuk tangan.
Jadi rugi kalau Pak Jokowi tidak mengangkat lagi.
Ali Mokhtar Ngabalin itu ya mungkin intinya begitu.
Terima kasih, tepuk tangan untuk kita semua.
Bung Rocky, Bang Rizal, terima kasih.
Bang Ali dan juga Mas Arief.
Demokrasi kita memang anomali.
Bertarung sampai setengah mati.
Namun berdamai ketika berbagi manisnya gulali.
Saya coba mengutip sebuah pemikiran seorang intelektual yang mengatakan.
Bahwa konsolidasi demokrasi kita memang sudah tertinggal.
Oleh akumulasi kekuasaan.
Energi yang pernah kita himpun.
Tidak lagi cukup untuk menggerakkan perubahan.
Sebagian disebabkan oleh sifat politik reformasi yang amat toleran.
Sehingga memungkinkan seorang jenderal terduga pelanggar HAM.
Duduk berdebat semeja.
Dengan aktivis HAM.
Untuk sama-sama mengevaluasi.
Kondisi demokrasi kekinian.
Kabinet baru Jokowi mematahkan kutukan anomali itu.
Dan menjadikan Indonesia bisa bergerak menuju terbang tinggi.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.